Saya tidak membahas sama sekali mengenai jatah menteri, wamen atau apa pun itu.
Tadi masalah menteri kemarin juga, kemarin adalah hari pertama saya.
Bukan hari pertama, pertama kali saya ketemu dengan Pak Prabowo setelah beliau ditetapkan sebagai Presiden 2024.
Dan saya tidak membahas sama sekali mengenai jatah menteri, wamen atau apa pun itu.
Saya cuma fokus makan aja di sana kemarin.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.